Salah satu korban selamat dalam kecelakaan kapal motor Lestari Maju yang kandas di perairan Selayar, Sulawesi Selatan adalah seorang balita.
Bayi berusia 11 bulan itu bernama Muhammad Asnawi Altamis.
Bayi tersebut diselamatkan tim SAR gabungan bersama ayah dan ibunya hingga ke bibir pantai Pabadilang.
Seperti apa kisah haru penyelamatan tersebut?
Berikut liputan Heranov Al-Bashir di Pulau Selayar, Sulawesi Selatan.
Dahlia, perempuan berusia 30 tahun asal Pulau Selayar, Sulawesi Selatan ini bersyukur karena selamat bersama suaminya, Ferdi.
Beserta buah hatinya Muhammad Asnawi Astami yang baru berusia 11 bulan.
Mereka merupakan korban selamat dan berhasil dievakuasi tim SAR gabungan dari kecelakaan kapal motor Lestari Maju.
Yang kandas di perairan Selayar, Sulawesi Selatan Selasa lalu.
Selama hampir 9 jam, Dahlia dan bayi mungilnya bertahan di kapal hingga akhirnya berhasil dievakuasi.
Rasa lapar dan kedinginan dirasakan menanti pertolongan dari darat.
tim sergabungan bisa datang ke lestari maju
Yang ekstrim pada saat itu. Dan sambil menunggu tim SAR datang, bantuan yang lain datang, itu kami menunggu kurang lebih 11 jam. Saya di feri menunggu tim SAR datang sampai cuaca mendukung.
Tim SAR bisa datang ke Lestari Maju. Artinya lebih dahulu istri dan anak untuk dievakuasi ke daratan gitu ya? Iya, yang didahulukan dulu anak-anak kecil dan ibu-ibu, orang tua, dan laki-lakinya nanti yang di belakang nyusul.
Ferdi, Dahlia, dan bayinya bertolak ke pelabuhan Pamatata, Kepulauan Selayar, Selasa lalu.
Karena baru pulang libur Lebaran dari kampungnya di Jeneponto.
Ia menumpangi KM Lestari Maju dari Pelabuhan Bira Bulukumba.
Yang kandas karena adanya kebocoran di lambung kapal sebelah kiri.
Upaya penyelamatan mereka tak lepas dari bantuan tim SAR gabungan.
Personel TNI Kopda Jainuri merupakan salah satu pahlawan.
Yang saat itu ikut membantu evakuasi Muhammad Asnawi yang sudah kedinginan.
Pada saat itu saya menyampaikan dengan teman saya, rekan saya.
Dengan Basarnas termasuk anggota senior saya yang ada.
Pada saat itu kita menyampaikan.
Bahwa bila mana masih ada anak-anak, bayi ataupun balita, dimohon didahulukan.
Jadi kita merapat ke kapal, mereka bilang ini ada bayi.
Jadi kita dahulukan bayi itu sesampainya di kapal.
Jadi kita berusaha menyelamatkan.
Karena kita perkirakan mereka kebanyakan sudah kelaparan.
Apalagi namanya bayi yang sudah dari pukul 2 sampai pukul.
Itu sudah sangat dingin.
Jadi kita berupaya menyelamatkan sehingga bayi itu terselamatkan dengan baik.
Kira-kira umurnya itu di bawah 1 tahun.
Zainuri sebenarnya sudah siap untuk berangkat ke titik lokasi KM Lestari Maju.
Pada pukul 14.30 waktu Indonesia Tengah.
Namun karena kondisi cuaca buruk dan ombak tinggi,
Membuat tim SAR gabungan harus menunggu kondisi yang tepat.
Yang satu itu balita umurnya di atas 1 tahun.
Jadi ada dua, yang
Itu yang balita yang saya gendong itu, yang saya serahkan sama dokter Rumah Sakit Hayung.
Kendalanya apa waktu proses evakuasi?
Kendalanya situasi pada saat itu ombak, malamannya itu ombak.
Yang agak sedikit cuaca ekstrim, penerangan terbatas.
Dengan kondisi korban yang pada saat itu yang masih hidup.
Dahlia dan Ferdi mengatakan mukjizat atau keajaiban itu memang ada.
Pasangan suami istri ini pun melakukan.
Sujud syukur karena mereka masih bisa berkumpul bersama sang buah hati.